Informasi pertama dari Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menerbitkan peraturan gubernur pada masa PSBB transisi.
Pergub yang dikeluarkan adalah pengaturan denda progresif bagi warga yang tidak memakai masker.
Serta pemberlakuan ganjil genap bagi motor selama masa PSBB transisi.
Dalam pergub tersebut dikatakan setiap warga diwajibkan mengenakan masker saat berada di luar rumah.
Bila melanggar akan dikenakan sanksi kerja sosial dan denda administratif paling banyak sebesar Rp250.000.
Bila ada warga yang tidak mengenakan masker berulang kali,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memberlakukan denda progresif hingga mencapai 1 juta rupiah.
Selain aturan denda bagi pelanggar penggunaan masker,
Anies Baswedan juga mengeluarkan peraturan gubernur tentang pelaksanaan PSBB pada masa transisi.
Dan dalam pergub itu, mobil dan motor pribadi.
Dikenai sistem ganjil genap di sejumlah ruas jalan di DKI Jakarta.